Nah, dari ajakan anti narkoba kita bergeser ke ajakan seorang istri kepada suami.
Ya, curhatan seorang istri menjadi viral di media sosial setelah dirinya meminta diajak jalan-jalan ke mall.
Ini dia kisahnya.
Oh ya gini, kita udah rapi, udah menor, alis dilempeng-lempengin, bibir dimerah-merahin.
Ajak ke mana kayak ini kita ya, Bang?
Ya Allah, begini amat ya saban hari.
Tiap hari megangin penggorengan, megangin panci, belum ngurusin anak.
Ya Allah bang, ajak apa kita ini ya udah cakep ke mall.
Itulah sepenggal curhatan seorang istri kepada suaminya yang menjadi viral di media sosial.
Sang istri berharap diajak jalan-jalan ke mal oleh suaminya setelah ia berdandan.
Jangankan ke mal, ia mengaku sudah sangat bahagia meski hanya diajak ke minimarket.
Wanita yang belum diketahui identitas lengkapnya ini berhasil menarik perhatian artis Cornelia Agatha.
Melalui akun Twitternya @cornellonstage, ia berharap dapat bertemu dengan wanita dalam video yang juga curhat seputar kesehariannya yang penuh dengan urusan rumah tangga.
Curhatan yang berbuntut viral ini tampaknya memiliki efek yang luar biasa.
Sebuah minimarket yang sempat disebut dalam video turut mencari sang suami agar mengajak istrinya.
Belanja dengan hadiah voucher belanja gratis.
Ada, nyawa ada, masih aja ngedumel. Kalau kata ke mall mah tinggal pergi sono. Dan bukan warganet Indonesia namanya jika tidak menjawab video viral ini dengan cara yang kreatif.
Neng, kagak usah nungguin abang.
Kapan terakhir kali kita ke mall Neng bikin malu abang?
Segala ke mall pakai lepas sendal.
Papi juga baru pulang kerja.
Dagangan-dagangan nggak laku lagi.
Beragam video saingan pun muncul yang tentunya tidak kalah menghibur.
Punya laki nih, saban hari kerjanya.
Lagi ngaduk empan, ngaduk empan.
Ini mah boro-boro ditoel.
Makanya tak aku pelit.
Soalnya mbiyen aku pas pertama teko nang Hongkong.
Goblok goblok wong.
Setiap bulan kabeh kancane do nyilih.
200, 300, 200, 300.
Lah kok aku malah dadi gak kumanan dhuwit nggo libur.
Nek ditagih belet, tagih ganti nomor, ditagih ngilang.
Sesidone bablas.